Dan sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia di akhir tahun ini.
Mereka yang dinyatakan sembuh berjumlah 611.097 orang.
Jumlah ini bertambah 7.356 kasus dari hari sebelumnya.
Sementara jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 8.074 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 743.198 kasus.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 194 orang pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 22.138 jiwa.